Indonesia dan Kerajaan Arab Saudi resmi menandatangani nota diplomatik pada 8 Oktober 2024.
Untuk membuka pintu bagi jemaah asal Indonesia masuk ke negara tersebut setelah ditunda selama hampir 2 tahun.
Dan untuk membahasnya sudah terhubung melalui Zoom dengan Dirjen Penyelenggaraan Haji dan Umroh
Kementerian Agama Republik Indonesia, Bapak Hilman Latif. Selamat sore, Assalamualaikum Pak.
Selamat sore, waalaikumsalam Mbak. Ya.
Pak Hilman Latif, pertanyaan besar yang ditunggu-tunggu oleh semua orang ini adalah kapan, Pak?
Pastinya jemaah asal Indonesia ini bisa umroh kembali.
Ya, terima kasih Mbak. Ini juga pertanyaan kita semua ya, bukan hanya masyarakat atau jamaah.
Tapi juga tentunya pemerintah gitu ya. Karena apa? Karena kita sedang berbicara tentang proses hubungan antar dua negara.
Kita akan bertamu datang ke sebuah negara yang mereka.
Memiliki aturan, protokol, dan regulasi yang harus diikuti gitu.
Nah, inilah kita sedang berproses untuk menemukan ya waktu yang tepat dan mekanisme yang paling tepat.
Agar jamaah kita bisa berangkat ya ke Saudi menunaikan ibadah umrohnya dengan tenang, khusyuk, dan aman tentunya.
Karena yang kita bicarakan saat ini bukan umrohnya saja.
Kita berbicara tentang umroh di masa pandemi.
Jadi saya kira itu Mbak ya, kita belum bisa menentukan kapan precisely ya untuk waktu, tanggal, dan lain-lain.
Karena ini menyangkut dua negara yang sedang berusaha dua-duanya agar bisa memfasilitasi jamaah kita secepat-cepatnya dengan sebaik-baiknya.
Baik, Pak Dirjen, informasi yang kami dapatkan adalah adanya keputusan bahwa boleh dibuka kembali pintu umroh bagi jemaah asal Indonesia ini.
Nota diplomatik yang sudah ditandatangani.
Apa isi di dalamnya, Pak? Apakah kemudian di dalamnya juga memang tidak disebutkan?
Kapan pastinya proses penyesuaian bisa dilakukan hingga nantinya diputuskan?
Waktu pasti jemaah asal Indonesia ini bisa kembali umroh, Pak?
Ya, jadi gini, informasi ini kan informasi awal ya.
Informasi yang menjadi angin segar buat kita.
Informasi yang membuat kita optimis bahwa kita bisa insya Allah melaksanakan umroh.
Di situ disebutkan juga ada persyaratannya tentang vaksin, tentang keharusan memenuhi persyaratan kesehatan di sana.
Kemudian juga kemungkinan juga untuk.
Tidak ada atau belum ada penjelasan detail dari nota diplomatik ini.
Nah, karena itulah tim kami sedang bekerja keras ya, dan ada rapat atau pertemuan juga hari ini gitu ya, di keseluruhan kementerian.
Pun juga dengan teman-teman di Saudi dengan pemerintah.

Hal yang penting untuk bisa kita lihat sebagai satu proses persiapan.
Nah, dua hal yang harus kita lihat.
Pertama ada persiapan kita di Indonesia.
Kedua tentu saja adalah persiapan di nya.
Nah, kita fokus dulu.
Kita membuat skenario dulu.
Ada berapa jamaah sih yang diizinkan, kemudian kita akan dekati dengan cara seperti apa, dengan mekanisme bagaimana, dengan protokol yang seperti apa ya.
Agar misalnya kita bisa mendorong apa yang disebut dengan zero incident lah ya.
Kita bisa pergi dengan baik, tenang, nyaman, aman gitu.
Ya, itu harapan kita semua ya Pak ya. Semoga memang zero incident yang tadi disebutkan oleh Bapak Hilman Latief.
Tadi Bapak menyebutkan bahwa banyak skenario yang saat ini sudah disusun atau dalam proses ya Pak ya.
Boleh dijabarkan apa saja poin-poin penting dari skenario tersebut? Mekanismenya nanti seperti apa, Pak, bagi jemaah asal Indonesia yang akan pergi ke sana?
Ya, pertama kita berbicara tentang pre-departure ya.
Hasilnya itu kan kita harus siapkan betul. Karena ini berbeda, bukan umroh yang biasa, tapi umroh di masa pandemi.
Mungkin ya skenario yang banyak diperbincangkan.
Itu adalah ya gate policy misalnya ya.
One Gate Policy yang juga kita rumuskan.
Sehingga roh yang biasanya pergi dari berbagai tempat harus mendapatkan treatment yang standar di satu tempat.
Yang betul-betul nanti lepas dari situ terjaga kesehatannya.
Sudah PCR, interaksi dengan luar terbatas, dan dinyatakan bersih.
Nah, kemudian juga apakah nanti harus ada vaksin atau tidak.
Nah ini kan kita juga masih lihat kan.
Enak kalau nggak ada booster vaksin, Mbak. Iya. Ya.
Tapi kita lihat juga apakah memang itu satu kewajiban.
Ya nanti kita ada prosedurnya yang akan ditentukan oleh Kementerian Kesehatan.
Baik, berarti memang kalau kita tahu ya Pak Hilman Latif, memang Arab Saudi ini sudah membuka pintu umroh.
Bagi sejumlah negara, walaupun bukan Indonesia sebelumnya.
Tapi memang itu tadi yang disebutkan.
Karena tidak menerima vaksin buatan Tiongkok, akhirnya harus di booster.
Nah Pak, berarti itu masih juga digodok ya Pak ya?
Apakah nanti akan boosternya di Indonesia atau ketika sudah tiba di Arab Saudi begitu, Pak?
Iya, dan kita kan lihat juga kondisi di Indonesia ya.
Yang sudah membaik, landai gitu ya.
Dan itu juga menunjukkan satu modal yang bisa kita komunikasikan.
Pada pihak Saudi.
Ya kalau misalnya suatu saat mereka lihat sudah sangat siap ya, masyarakatnya siap.
Disiplin, prevalensi COVID-nya juga sudah semakin kecil, semakin kecil.
Ya siapa tahu hal hal yang dianggap berat itu juga bisa kita kurangi ya.
Agar jamaah itu ya, secara finansial juga tidak terlalu berat, ya, PCR berkali-kali.
Berhari-hari itu kan nambah biaya juga.
Kemudian di pesawat juga jarak duduknya, kendaraan jarak duduknya.
Artinya secara operasional juga menjadi berat.
Nah, kita dengan kesepahaman ini mudah-mudahan bisa mengurangi ya keberatan-keberatan itu. Baik, Itu, Mbak.
Artinya Pak Hilman Latif, sejauh ini upaya-upaya terus dilakukan oleh pemerintah untuk bisa negosiasi ya Pak.
Dengan pihak Arab Saudi terkait dengan tadi vaksin.
Kemudian jumlah waktu karantina yang harus dilakukan.
Karena yang seperti Bapak sebutkan tadi.
Itu akan menambah komponen biaya bagi jemaah yang akan berangkat ya Pak ya.
Dan jelas itu sangat memberatkan nantinya.
Responnya sejauh ini seperti apa, Pak?
Dari pihak Arab Saudi terkait dengan saran atau yang tadi disampaikan oleh pihak pemerintah?
Ya, ini kan Menteri Kesehatan sudah saling bertemu, Menteri Luar Negeri bertemu.
Dan ini juga.
dan ini juga
Juga senang bertemu.
Nanti kita update lah.
Insya Allah segera ke media ya.
Perkembangan terbaru masalah ini.
Kalau jumlah kuota Pak, apakah bertambah berkurang untuk umrohnya Pak?
Ya, ini juga yang kita tunggu.
Karena itu kalau jumlah kuota sudah ada, persyaratan teknisnya sudah muncul.
Maka kemudian kita bisa lebih precise ya langkah-langkahnya.
Jadi skenario yang kita bangun itu juga ada skenario 1, skenario.
Kedua, berapa kalau misalnya diizinkan sekian ratus orang, kira-kira seperti apa, kalau misalnya 1.000, kira-kira bagaimana.
Nah, ini yang sedang kita susun dalam waktu segera, sembari ya menunggu informasi dari kawan-kawan kita yang bekerja secara diplomatik di sana.
Baik, kita sama-sama tunggu, tapi yang juga menjadi pertanyaan ini terkait dengan rentang usia nih Pak.
Apakah kemudian anak-anak kemudian nanti diperbolehkan untuk umroh, begitu pula dengan lansia?
Apakah mereka diperbolehkan asalkan sudah vaksin atau seperti apa Pak sejauh ini teknisnya?
Ya, kita belum tahu sampai ke situ gitu ya. Saat ini ya untuk Jepang aja di Indonesia kan kita membatasi anak-anak gitu ya dan lain-lain.
Jadi kita ingin keberangkatan umroh pertama ini akan jadi model.
Kita belum tahu bukan hanya semata-mata siapa yang berangkat.
Itu umroh di masa pandemi di model yang bisa diikuti oleh jamaah di gelombang berikutnya, kira-kira.
Gitu kan. Nah, ini harapan.
Adanya angin segar ini juga pastinya terasa bagi para agen travel umroh yang ada di Indonesia, Pak.
Sejauh ini koordinasinya seperti apa, bagaimana respon mereka dan kesiapannya, Pak?
Karena tadi Bapak sebut bagi mereka yang ingin berangkat umroh mungkin nanti akan disediakan.
Menyediakan waktu untuk karantina sebelum berangkat dan terpusat di satu wilayah.
Apakah itu mungkin Jakarta?
Lalu bagaimana dengan mereka mereka yang berasal dari daerah, Pak?
Berapa waktu lama yang harus dibutuhkan oleh mereka?
Ya, ini yang kita komunikasikan secepatnya dengan kawan-kawan kita ya.
Penyelenggara ibadah haji, penyelenggara umroh ya, PPIU ya.
Mereka lah yang menjadi core-nya ya dalam kegiatan ini.
Kami dari pemerintah memfasilitasi.
Memberikan regulasi ya.
Agar treatment yang diberikan itu standar ya.
Siapa pun penyelenggara ibadah umrohnya.
Asosiasi-asosiasi akan kita gandeng dalam waktu segera mengkomunikasikan masalah ini.
Karena ada konsekuensi-konsekuensi.
Kalau ini diterapkan, konsekuensi ke jamaahnya juga ada.
Secara biaya ada, secara waktu ada.
Dan secara prosesi pelaksanaan umrohnya juga ada.
Berapa kali sih orang boleh umrohnya.
Ke masjid boleh berapa kali.
Kemudian boleh keluar apa enggak selain di hotel.
Dan ini kan hal-hal teknis yang harus kita betul-betul detail dan teliti kita siapkan.
Kita sama-sama tunggu Pak Hilman Latif bagaimana nanti.
Hasil dari pertemuan antara pemerintah Indonesia dan juga Kerajaan Arab Saudi.
Untuk bisa nanti memutuskan ya Pak, mekanismenya seperti apa, prosedurnya seperti apa.
Yang akan diterapkan bagi mereka jemaah umroh dari Indonesia.
Dan harapannya adalah semua bisa berjalan dengan lancar agar zero incident.
Seperti yang tadi disebutkan oleh Bapak Hilman Latif ya Pak ya.
Kami tunggu terus update-nya.
Terima kasih banyak Bapak sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini di CNN Indonesia Newsroom.
Sehat selalu, Pak.